Minim prestasi setumpuk kontroversi.
Itulah gambaran dari kondisi Federasi Sepak Bola Indonesia PSSI di mata publik sepak bola nasional kini.
PSSI yang sedang tidak memiliki ketua ini akan segera memiliki pimpinan baru.
November mendatang lewat Kongres Luar Biasa.
Sejumlah nama mulai dari polisi, mantan pengurus PSSI, hingga politisi berlomba mengincar posisi ini.
Lantas bagaimana mekanisme pemilihan ketua PSSI?
Berikut kami hadirkan informasinya.
Pemilihnya, votersnya itu dari members dan Asprop tadi 86. Mereka lah nanti representatif dari members tadi untuk memilih si bakal calon ketua umum, wakil ketua umum dan anggota. Nah, di sini voters ada 86 terdiri
Dari 34 Asprop, ya, Asosiasi PSSI Provinsi se-Indonesia.
Ada 18 klub Liga 1, ada 16 klub Liga 2, 16 klub Liga 3, dan ada dua asosiasi.
Asosiasi Futsal dan Asosiasi Sepak Bola Wanita.
Nah, mereka yang punya hak nanti memilih siapa ketua umum.
Satu ketua umum, dua wakil ketua umum, dan 12 anggota komite eksekutif.
Dengan sendirinya dia dideklarasi menjadi ketua umum.
Tapi kalau belum mencapai, nah itu nanti akan ada putaran kedua.
Rapat kongres itu sah kalau dihadiri oleh 2/3 dari jumlah voters.
Setiap orang yang ingin menjadi pejabat daerah untuk kemudian menggunakan olahraga sebagai mesin politiknya.
Dalam hal ini sepak bola ya, ketika mereka mampu membawa timnya jadi juara.
Nah, inilah yang kemudian membuat orang sangat tertarik.
Padahal kalau bicara misalnya pengeluaran dan sebagainya sangat besar sekali.
Model-model pengeluaran yang harus dilakukan di sepak bola.
Ketua Umum PSSI tidak digaji, tidak kepada motif ekonomi yang diambil banyak orang untuk jadi Ketua Umum PSSI.
Karena apa namanya, lebih kepada prestise, kebanggaan, kemudian juga untuk lebih mempermudah mereka dikenal di khalayak ramai.
Itu lebih kepada kepentingan itu sendiri.
Kalau bicara misalnya motif ekonomi, calon-calon ketua umum PSSI secara ekonomi sudah mapan.
Ada juga sisi lain yang bisa dimanfaatkan untuk kepentingan bisnis.
Karena sepak bola saat ini bukan cuma sekedar menang kalah di lapangan.
Tapi sudah menjadi industri yang sangat menggiurkan.